Keinformasi lain, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akhirnya mencabut izin lingkungan pembangunan pabrik semen Rembang sesuai putusan Mahkamah Agung.
Meski demikian, keputusan ini tidak secara otomatis membuat pabrik semen Rembang angkat kaki dari Pegunungan Kendeng.
Masa depan pabrik semen milik PT Semen Indonesia di Rembang, Jawa Tengah pupus sudah.
Senin malam, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo akhirnya mencabut izin lingkungan pabrik semen Rembang.
Hal ini sesuai putusan Mahkamah Agung yang menangkan gugatan warga Kendeng dan Wahana Lingkungan Hidup Indonesia atau WALHI.
Keputusan Ganjar ini sendiri diambil atas masukan dari tim ahli.
Selain itu, muncul polemik di masyarakat hingga aksi demo warga dan mahasiswa.
Ya karena perintahnya dari hakim PK kan mengatakan bahwa harus ada tata cara.
Terus kemudian harus melindungi akuifer, harus menyediakan air bersih, air untuk pertanian, ya itu dipenuhi.
Kalau tidak bisa dipenuhi ya tidak memenuhi syarat. Kalau itu bisa dipenuhi kan boleh berarti itu.
Sementara itu, meski izin lingkungan dinyatakan dicabut, PT Semen Indonesia masih dapat beroperasi kembali.
Syaratnya, mereka mengajukan izin baru sesuai dengan syarat-syarat dalam putusan Mahkamah Agung.
Terserah pemerangkarsa semen, kalau mereka mau cepat ya segera diproses.
Kalau mereka mau berhasil, kelayakannya ya harus memenuhi semua perintah pengadilan.
Warga Kendeng sendiri menolak pabrik semen dan mengajukan gugatan ke Mahkamah Agung selama 4 tahun.
Damar Sinuko, Semarang.